Tokoh nasional Osman Sabta Odang melakukan kunjungan ke Sambas, Kalimantan Barat.
Dalam kunjungannya, pria yang akrab disapa Oso ini menghadiri pawai Muharram di Masjid 1001 Kubah.
Usai menghadiri pawai Muharram, Oso bersilaturahmi ke Kesultanan Sambas.
Pada momen Muharram kali ini, Oso pun mengapresiasi kebersamaan masyarakat Sambas, Kalimantan Barat.
Tahun Baru Islam 1 Muharram 1445 Hijriah yang jatuh pada hari Rabu 19 Juli.
Diperingati masyarakat di Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat dengan gelaran pawai.
Di mana masyarakat berjalan mulai dari pusat Masjid 1001 Kubah Sambas.
Dengan rute Jalan Lingkar hingga Jalan Tabrani Saing Rambi.
Dalam sambutannya, Oso mengapresiasi kebersamaan masyarakat Sambas.
Dan berharap Kabupaten Sambas semakin maju dan sejahtera. Ya, ini pawai 1 Muharram ini adalah rasa kebersamaan dalam merayakan 1 Muharram itu sendiri. Kedua, tentu ada yang mengkoordinir, yaitu ya ketua panitia ini yang mengkoordinir hebat ini.
Anak muda ini. Dan memang itulah satu, satu, dan Anda lihat itu, yang ikut kan belum tentu orang Sambas semua. Belum tentu juga ada orang Jawa, ada orang Batak, ada orang Sumatera, ada orang Sulawesi.
Ada orang Madura, ada orang semua ada di sini, ada orang Dayak yang ikut.
Usai menghadiri gelaran pawai, Oso melakukan ziarah dan bersilaturahmi dengan Sultan Muda Muhammad Tarhan.
Oso juga mengatakan kemajuan Kabupaten Sambas membutuhkan sinergi semua pihak.
Sebelumnya, meninjau langsung pembangunan Pondok Pesantren Dar Az-Zakirin.
Di Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Dirinya mengapresiasi perkembangan pesantren tersebut.
Yang rencananya akan dijadikan Islamic Center.
Nah, itulah sebabnya Pak Gubernur mengajak saya ke sini.
Untuk apa? Untuk mengingatkan kita semua, kita mempunyai tokoh di Kalbar ini.
Tokoh ulama, tokoh agama.
Yang insya Allah akan dikembangkan terus oleh anak cucu dan handai tolannya.
Yang berasal dari Sambas ini.
Oso juga menekankan bahwa kemajuan daerah menjadi hal yang penting bagi kemakmuran Indonesia.